Adalah Ketua Majelis Pertimbangan P3.
Roma Hurmuzi atau Romi.
Yang membidik imam besar Masjid Istiqlal.
Untuk menjadi calon wakil presiden.
Mendampingi Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Dalam keterangan yang diterima CNN Indonesia,
Romi menilai Nasaruddin memiliki kriteria yang cocok.
Sebagai cawapres Ganjar.
Menurutnya, Nazaruddin merupakan tokoh dari luar Jawa.
Dan kini masih menjabat sebagai salah satu
Petinggi Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU.
Wakil Sekretaris Jenderal PDIP Utut Adianto mengatakan,
Bursa nama cawapres pendamping Ganjar.
Saat ini masih dalam fase pertimbangan.
Utut mengklaim baru mengetahui kabar Nazaruddin masuk.
Sebagai salah satu cawapres Ganjar.
Di sisi lain, Utut berpandangan.
Nasaruddin merupakan sosok yang memiliki
Pemahaman agama Islam yang komprehensif.
Dan baginya sosok demikian dibutuhkan untuk Indonesia.
Sementara Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar.
Mengaku selama ini tak pernah bermimpi untuk maju.
Sebagai calon wakil presiden atau cawapres dalam pemilu.
Menurut Nasaruddin, dedikasinya selama ini berfokus
Untuk mengurus Istiqlal dan bersama memajukan umat dan bangsa.